Ya enggak, setahu gue sih.
Si Robi sama si Rumana tuh kalau ngobrol berdua tuh ya di situ depan komputer.
Bukannya udah janji.
Sama si Rum.
Iya, Mak. Robi tunggu-tunggu, rumnya nggak online.
Ya udah, Robi tidur.
Tapi jangan putus asa ya.
Jangan terus berhenti diem.
Iya Rob, sebagai pejuang cinta, lo gak boleh putus asa, berusaha terus.
Tuh, bener tuh kata ncing lo.
Ingat nggak waktu Rum masih di Kairo, kita sering banget online bareng.
Bukan untuk maksa Rum menerima kembali Bang Robi.
Tapi sekedar membina hubungan.
Yang kembali dekat.
Sambil meminta petunjuk dari Allah.
Apa kita memang masih memiliki perasaan yang sama?
Untuk perlahan menjadi dekat lagi.
Bang Robi tunggu malam ini ya.
Mudah-mudahan Rum mau meluangkan waktu.
Udah jam segini.
Tapi Rum belum online juga.
Mungkin emang benar.
Om gak mau bicara lagi denganku.
Apa ini jawaban darimu?
Kalau Rumana memang bukan jodohku lagi.
Dia sudah benar-benar tidak mau.
Memperbaiki hubungan kita.
Kau tahu ya Allah.
Padahal aku masih sangat.
Dan berharap bisa mengisi hatinya lagi.
Allah, Bang Robi udah off lagi.
Masih kepikiran sama Bang Robi.
Dia pasti tadi udah nungguin Rum online.
Tapi Rum malah gak online.
Kecelakaan Irun yang buat Rum pulang telat.
Itu emang udah digarisin sama Allah.
Padahal Rum sangat merindukan Bang Robi.
aku mau minta tolong sama kamu rum
Supaya kamu bantuin aku untuk memenangkan hatinya Robi.
Kalau Rum sampai balik sama Bang Robi.
Itu sama aja Rum nusuk Mbak Rere dari belakang.
Padahal Mbak Rere udah minta bantuan Rum untuk ngedeketin dia sama Bang Robi.
Gak boleh egois.

Boleh menyakiti hatinya, Mas.
Ya Allah, aku serahkan semua keputusan kepadamu.
Kalau memang aku dan Rumana masih berjodoh, berilah jalan untuk kami berdua ya Allah.
Tapi jika kami sudah tidak berjodoh, kuatkanlah hati kami ya Allah.
Rum gak boleh nyakitin perasaan orang.
Kenapa? Kok kayak tegang banget?
Enggak, tadi aku lihat dari luar rame banget di sini.
Aku pikir terjadi sesuatu sama Mpok Rodia.
Rum gak akan tega nyakitin perasaan Mbak Rere.
Saat ini Rum harus mencoba bersama Bang Rahmadi ya?
Dan abang gak main-main.
Bang Rahmadi benar-benar mencintai Rum.
Tapi Bang Rahmadi kan duda.
Kalau Bang Rahmadi duda, di mana salahnya?
Dia kan juga pasti gak pernah ngebayangin ingin hidup menduda.
Lagi pula, yang membuat
Seorang laki-laki kelihatan baik di mata Allah.
Untuk jadi calon imam kan nggak bisa dilihat dari statusnya yang duda atau perjaka.
Selama ini Abah sama Umi juga gak pernah menyukai Bang Robi.
Kalau Rum nerima pinangan Bang Rahmadi.
Itu artinya Rum bisa melakukan kebaikan juga untuk Mbak Rere.
Aduh, apa yang mesti gue lakuin ya?
Kok gue jadi bingung begini?
Apa ini yang namanya ajab ya dari Allah?
Atau emang ini karma buat gue?
Aduh, akhirnya lu datang juga.
Lu dari mana aja sih? Hah?
Gua lagi kena musibah begini, lu malah ngilang-ngilang. Aduh Mali, aneh habis nelpon orang rumah nih.
Syarra ma qadait. Mak, kira-kira kapan ada pesantren kilatnya dimulai, Mak? Pendaftaran sih sudah mulai, tapi peminatnya belum ada yang daftar.
Mak sih optimis aja bahwa pesantren kilat ini pasti banyak banyak sekali peminatnya.
Alhamdulillahirobbilalamin ya, Mak.
Pesantren kilat di bulan Ramadan itu sangat bagus.
Ya, hitung-hitung mengisi kekosongan di bulan Ramadan.
Nambah ilmu ya, Mak. Apalagi pahalanya sangat besar sekali.
Nah.
Itu yang gue pengenin.
Jadi anak-anak ini dia tahu soal agama.
Dia kagak bakalan terganggu sama hal-hal yang tidak baik.
Mak, Aye sama anak Aye Farid, insya Allah akan bantu untuk pengajaran di pesantren kilat.